Mengesahkan RUU tentang desa menjadi undang-undang.
Salah satu poin krusial dalam undang-undang itu adalah masa jabatan kepala desa menjadi 8 tahun, maksimal 2 periode.
Rapat paripurna yang digelar di Gedung Nusantara II ini dipimpin oleh Ketua DPR, Puan Maharani.
Awalnya, Ketua Baleg DPR, Supratman Andi Agtas, menyampaikan laporan pembahasan RUU Desa bersama pemerintah.
Tak butuh waktu lama, Ketua DPR meminta persetujuan kepada seluruh fraksi untuk mengesahkan RUU Desa menjadi undang-undang.
Salah satu poin krusial dalam undang-undang tersebut yaitu masa jabatan kepala desa menjadi 8 tahun, maksimal 2 periode secara berturut-turut atau tidak berturut-turut.
Masa jabatan kepala desa menjadi 8 tahun dan 2 periode ini merupakan tuntutan yang disuarakan sejumlah aliansi kepala desa di DPR beberapa waktu lalu.
Ketika kondusif masyarakat polarisasi diperbaiki dalam bentuk teman-teman tingkat desa masing-masing, jabatan kita langsung habis.
Harusnya ketika protestasi selesai, kondusif, nyaman, maka pembangunan tetap berjalan.
Kenapa? Karena kepala desa ketika menang, terpilih di desa masing-masing, urat nadi kepala desa itu dekat dengan masyarakat 24 jam.
Ya itulah sehingga cukup singkat.
Jadi harapan kita dengan 8 tahun ini, sesungguhnya 8 tahun bukan hal yang baru.
Terkait masa jabatan kepala desa 8 tahun dan bisa 2 periode, pengamat kebijakan publik Agus Pambagio bilang,
Aturan itu bernuansa politik lantaran dekat dengan proses pemilu 2024.
Efektif atau tidak, pastinya tidak efektif. Ngapain 9 tahun, presiden aja 5 tahun, kepala desa kalau 9 tahun mau ngapain? Ini kan untuk kemarin perolehan suara via kepala desa yang ditekan-tekan itu.
Jadi kalau Anda tanya efektif atau tidak efektif, saya selalu jawab tidak akan efektif.
Itu kebijakan secara politis.
Presiden aja 5 tahun. Masa kepala desa 9 tahun?
Kenapa kasih 9 tahun? Supaya mereka mau milih paslon tertentu kan.
Sementara itu, anggaran desa yang awalnya 1 miliar rupiah per tahun per desa naik menjadi 2 miliar rupiah per desa per tahun.
Meski sempat menuai kontroversi, namun publik berharap dengan adanya undang-undang desa ini bisa mendorong kepala desa dan perangkatnya.
Meningkatkan kinerja dan fungsinya sebagai pelayan masyarakat.
Selain itu, publik pun berharap perkembangan pembangunan di desa dapat lebih pesat dengan dukungan undang-undang ini terkait pengelolaan keuangan desa. Tim Liputan.